Saudara Presiden Joko Widodo ikut berkomentar saat ditanya saat hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Jokowi turut menunggu hasil rekapitulasi suara yang rencananya selesai hari ini.
Jokowi bilang masih menunggu Komisi Pemilihan Umum menyelesaikan dan mengumumkan hasil pemilu 2024.
Jokowi mendapat laporan jika ada dua provinsi terakhir yang hari ini melakukan rekapitulasi penghitungan suara pemilu 2024.
Presiden menekankan hasil rekapitulasi akan disidangkan hari ini sesuai aturan yang berlaku.
Hal tersebut disampaikan Presiden saat melakukan kunjungan kerja ke Kota Mempawah, Kalimantan Barat pada Rabu siang.
Informasi berikutnya, calon wakil presiden yang juga wali kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka menyatakan akan merangkul Anies dan Ganjar pasca pemilu. Gibran menegaskan akan merangkul paslon Pilpres lain pasca pemilu.
Gibran menilai setiap pendukung memiliki visi yang sama, ingin melihat Indonesia lebih baik lagi.
Jelang pengumuman hasil rekapitulasi suara pemilu, Gibran turut berpesan kepada massa yang berdemo di kantor KPU untuk tetap jaga keamanan dan ketertiban.